Inilah aksi penolakan satu keluarga ketika hendak dibawa ke RSUD Getas Pendowo Gubuk, Grobogan, Jawa Tengah untuk diisolasi. Faisal.
Sebelumnya berdasarkan rapid test mereka dinyatakan positif COVID-19.
Namun keluarga ini bersikukuh tidak mau menjalani isolasi di rumah sakit hingga dijemput paksa.
Awalnya petugas berupaya memujuk supaya mereka mau diisolasi.
Namun karena terus menolak, petugas Puskesmas Karangrayung 1 dibantu polisi setempat akhirnya melakukan upaya paksa.
Pasien benar-benar tidak mau memberontak bahwa dia tidak merasa sakit.
Sehingga kami dimintai bantuan agar supaya korban COVID-19 yang di Dusun Mendung harus dibawa diisolasi ke rumah sakit yang sudah ditunjuk.
Keluarga tersebut terdiri atas anak dan istri dari pasien berinisial S yang sebelumnya dinyatakan positif COVID-19 berdasarkan tes swab. Nah, ini adalah yang memakai helm Polri. Ini adalah Pak Kapolsek.
Pasien S saat ini masih menjalani isolasi di RSUD R Sujati Purwodadi, Grobogan, Jawa Tengah.
Eko Prasetyo, Grobogan, Jawa Tengah.